Aku gak ngerti sama omongan Daddy.
Jawab dengan jujur masalah kebutaan kamu, Mel.
Kenapa kamu tidak bisa jawab?
Kamu bisa melihat dia.
Dan saya kenal dari kalian ini dari Pak Udin.
Pak Udin kebetulan juga temennya Pak Regar.
Mungkin di kampus.
Perkenalkan, nama saya Pangeran Alexander.
Tapi Bapak boleh panggil saya Pangeran.
Dan kita dari.
Maaf, Pak, soalnya kita agak-agak terlalu bersemangat.
Kita udah lama nggak manggung, jadi kita excited banget, ya nggak?
Itu baru anak muda zaman milenial.
Itu.
Penampilan kalian ini benar-benar anak zaman now.
Lebih baik kalian semua langsung naik ke atas panggung.
Di Cafe Kenangan.
Oke, nggak masalah, Pak.
Kok ini kafe isinya oma-oma sama opa-opa semua ya?
Apa gue salah lihat ya?
Tapi yaudahlah, Tak.
Gak usah bahas itu sekarang.
Sekarang kita manggung.
Kalian bikin semua pelanggan di kafe kenangan ini puas.
Kalian nyanyi lagu kesukaan mereka.
Itu daftar listnya.
Seriusan ini listnya?
Kita beneran bawain lagu ini?
Eh, lu berdua tahu gak?
Barusan itu penyanyi-penyanyi zaman kakek gue masih perjaka.
Kita bawain lagu-lagu yang ada di sini.
Itu lagu-lagu kesukaan para pelanggan di kafe ini.
Jadi kamu harus bisa.
Dan nanti mereka akan request.
Nia Daniati atau
Ya pokoknya seperti itulah.
Serius bisa bawain lagu-lagu kayak gini?
Pak, tapi kita kekurangan satu personil, Pak.
Gitarisnya nggak ada?
Jadi kalian cukup bertiga langsung perform aja.
Kalian itu harus bikin semua para pelanggan di kafe kenangan ini puas.
Kalau penampilan kalian ini bagus.
Kalian akan menjadi band tetap di kafe kenangan ini.
Ayo.
Yeay.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Niat aku tuh ya bawa Om Jojo.
Biar cari pangerannya tuh lebih cepet.
Gak kayak spanya Tasya.
Eh, malah kalian sama aja.
Orang Om Jojo loh udah berusaha ngejarnya.
Namanya juga lagi apes.
Mau dikejar sekencang apa pun juga nggak bakal dapet, Non.
Om Jojonya aja yang lama.
Tau gak, Dad?
Aku tuh lagi sedih banget tau.
Harusnya tuh ya, tadi kita hampir dapetin pangeran.
Eh, si pangeran malah lolos sama si cewek asongan.
Gara-gara Om Jojo tuh.
Sampai kapan kamu seperti ini, my sweetheart?
Lihat mata.
mereka di dukung ya
bra hectare lunak
aku udah minta cuman yang cumavas

Dari mana?
Jawab dengan jujur masalah kebutaan kamu, Mel.
Kenapa kamu tidak bisa jawab?
Kamu bisa melihat Daddy, kan?
Aku tuh beneran buta deh.
Aku mau pergi aja dari rumah sini.
Mending aku capcus aja ah dari sini.
Lihat Pak Bos sama Non Mel berantem.
Kamu itu anak kesayangan Daddy, right?
Harta yang paling berharga untuk Daddy.
Daddy akan melakukan apa pun untuk kamu.
Asal kamu bahagia.
Jadi, lepas sandiwara kamu.
Masalah kebutaan kamu.
Dad, aku tuh.
Buta, aku gak bisa lihat.
Iya, iya Non, Om Jojo di sini. Ada apa?
Ini semua gara-gara Om Jojo kan?
Om Jojo yang ngasih tahu Daddy kalau misalnya aku pura-pura buta.
Jojo kan yang kasih tahu.
Om Jojo kan yang nuduh aku ke Daddy kalau misalnya aku tuh pura-pura buta.
Siapa? Kok malah Om Jojo disalahin sih?
Orang Om Jojo nggak tahu apa-apa kok.
Jojo tidak tahu apa-apa. Jangan bawa-bawa Jojo.
Daddy jahat banget sih. Daddy tega nuduh-nuduh aku kalau aku tuh pura-pura buta.
Aku beneran gak bisa lihat, Dad.
Aku tuh super duper down semenjak aku gak bisa lihat apa-apa.
Cukup, Mel, cukup, Mel. Hentikan sandiwara kamu.
Masuk kamu ke dalam.
Enggak, Daddy udah jahat sama aku gak mau lagi ketemu sama Daddy.
Aku mau pergi aja dari rumah sini.
Masuk ke dalam. Didi lagi.
Masuk ke dalam. Coba, coba, coba, coba.
Daddy udah tahu semuanya. Gue harus gimana?

masuk ke dalam
masuk ke dalam
masuk ke dalam
gue harus gimana sekarang
Berhenti Nonmel, bahaya.
Udah, ayo masuk sini ya.
Gimana pun caranya gue harus bikin Daddy percaya kalau gue tuh buta.
Selamatin aku, Dan.